Yang pertama, kita bisa melaporkan langsung kepada pihak kampus.
Wah, saya nggak sabar nih buat segera menyantapnya.
Tanpa itu rasanya sulit untuk melakukan penurunan perbaikan kualitas udara tadi dalam waktu sesingkat-singkatnya, Mas Yuda.
Itu bisa jadi dalam waktu 3 bahkan 4 hari kerja.
Bukan semata-mata untuk dirinya sendiri, tapi juga kesejahteraan para petani kopi yang bergantung kepadanya. Pada
Mulai dari pertimbangan kembali tentang kawasan industri di Bodetabek.